Pelakunya udah ditangkap.
Setelah itu uangnya akan dikembalikan.
Syukur semua udah kelar ya, Dang ya.
Mak pulang dulu ya.
Pah, ini Debbie bawa takjil buat buka.
Angkat tangan semua. Pak, udah Pak, Debbie malu, Pak.
Debbie malu kalau nggak masuk final.
Lihat, juringnya aja sentimen sama kamu.
Sedangkan penonton semuanya setuju kalau kamu masuk final.
Harusnya kamu yang menang, Debbie.
Bu Guru, Bu Dokter, harusnya Debbie masuk final.
Debbie malu, Pak.
Sebentar, sebentar, Bapak-bapak.
Harap tenang, Bapak-bapak.
Saya dan Bu Dokter Clara akan berembuk dulu.
Kamu teh mau ngapain?
Ini kan belum selesai kok malah duduk.
Tinggal sedikit kan, Bi?
Sendiri kan juga bisa.
Capek, mau istirahat dulu sebentar.
Dari pagi Ice kerja nggak ada istirahatnya.
Kang, kasih ya.
Eh, Ice.
Duduk aja. Ini cepet bantuin bawain ke belakang.
Istirahat sebentar aja gak bisa.
Akang teh ngapain belanja segini banyak?
Kan ngundang anak yatimnya cuma 20 orang.
Neng, akang teh nyetok bumbu-bumbu kering.
Nanti mah bakal mahal harganya.
Kan pedagang teh pada mau mudik.
Akang teh butuh kulkas, Neng, buat nyetok.
Jangan sekarang beli kulkasnya.
Nanti aja tunggu orang-orang udah pada pulang dari luar negeri.
Neng, kan Akang teh butuhnya sekarang sekarang.
Nanti kalau mereka nggak pada pulang gimana?
Ya nggak mungkin atuh, mereka teh pasti pada pulang.
Akang beli kulkasnya karena butuh, bukan mau pamer.
Kemarin dipaksa-paksa suruh beli kulkas nggak mau.
Sekarang aja maksa-maksa beli kulkas.
Bukan maksa-maksa, Neng, emang butuh.
Baik, bapak-bapak semua dan anak-anak sekalian.
Mohon maaf atas pengumuman yang tadi saya sudah sampaikan.
Setelah saya dan juga Bu Yola berunding dan akhirnya kami memutuskan.
Kalau Debbie tetap melangkah untuk masuk ke babak selanjutnya.
Pak, Debbie malu.
Itu namanya papa maksa bu guru sama bu dokter untuk masukin Debbie ke final.
Tapi memang harusnya seperti ini, Debbie yang juaranya.
Kan Debbie penampilannya bagus.
Itu namanya curang, Pak. Debbie nggak suka.
Debbie, tar dulu. Debbie, tunggu dulu atuh Debbie.
Masuk, Ceng, masuk.
Ya ampun, Kum. Masakan kamu teh banyak bener, mau pesta?
Aceh, nanti sore itu ada buka bersama spesial.
Jadi menu makanannya juga spesial.
Pisau itu, Doi.
Kum, kamu teh masak-masak begini dibayar nggak, Kum?
Namanya juga beramal.
Ih, kamu mah orangnya mauan.
Rugi atuh, Kum.
Selain itu, masakan saya dimakan sama anak yatim.
Ceng, aku mah hebat, amalnya banyak, Ceng.
Itu mah namanya bukan amal, doi.
Tapi dimanfaatin orang.
Orang pada tahu semuanya.
Aku nggak bisa dipuji, giliran dipuji dikit ya langsung beramal.
Lihat aja, ntar juga tekor sendiri.
Ceng, Akum bukan mau dagang.
Akum lagi beramal.
Kamu gak ngerti dibilangin ya, Ceng.
Ngerti, Doi.
Kamu bener, Doi.
Terima kasih, Kum.
Saya senang kalau dipuji sama kamu.
Kalian berdua ini pada gelo pujian.
Doi, jangan dengarkan yang gelo dia.
6 kilo, Ji.
Puasa kamu, Ceng. Pisaunya mana ya? Nih, pisaunya nih. Tuh, di
Bayaran yang dijanjikan.
Kalian ini hampir bikin anak saya tidak masuk final.
Coba kalau saya tadi tidak protes.
Nggak bakal masuk final dia.
Buang-buang waktu aja kita datang ke sini.
Iya. Gak jadi dapet duit dong kita.
Ayo ah.
Debbie, tunggu Papa dulu.
Debbie dengerin papa dulu.
Dengerin papa dulu.
Debbie, Debbie, sebentar dengerin Papa.
Papa bikin malu Debbie.
Kok bikin malu sih Debbie?
Papa teh sayang sekali sama kamu.
Makanya papa sewa supporter.
Supaya kamu disedangi sama orang-orang.
Papa protes kenapa kamu dibikin kalah.
Karena Papa tahu itu keputusan yang salah, Debbie.
Kalau misalnya Bu Dokter Clara.
Sama Bu Guru Yola buat keputusan seperti itu?
Itu namanya Debbie belum pantas masuk final.